Ntar nyamping, ntar kanan, ntar maju, ntar mundur, bagaimana? Mundur lagi coba dikit. Nih. Nah, dah cocok, cocok, cocok. Tuh, enak kan dilihat.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Positai, ngapain pakai maju dulu, mundur dulu, kanan dulu, kiri dulu. Kalau
Ujung-ujungin sini juga. Ya kan itu namanya kelihatan kerja. Ya kan? Bulbul, Bulbul aja nggak pernah marah. Tapi.
Betul juga, Pok. Ini tulisannya jadi bagus. Jadi lah Tahzan Haikal.
Bentar deh, kok gerbangnya nggak dikunci sih? Ah, aduh, ya emang sengaja gerbangnya itu nggak dikunci.
Jadi nanti waktu Haikal pulang itu bisa langsung masuk.
Nonton film bioskop atau kita main handphone atau baca komik.
Pokoknya kita ngelakuin apa aja yang gak bisa dilakuin di pesantren.
Sekarang mari kita cus.
Kok nggak kebuka sih gerbangnya?
Iya, gak ada yang nutup, gak ada yang buka.
Emang gerbangnya itu dari tadi ketutup, belum dibuka.
Buka, buka, buka, buka. Aduh, udah.
Gitu ya. Oh iya. Silakan Princess Lia.
Ane ganti ban dulu.
Ke mana emang pergi aja.
Saya pikir udah sampai.
Masih kurang nih. Masih segini. Oh. Aja.
Ya, Pak. Emang kadang-kadang Pak saya maklumin.
Assalamualaikum. Pak, maksud saya jangan dikurangin, Pak, ditambahin duitnya.
Kalau gitu kita harus kasih tahu yang lainnya.
Kalau Haikal itu udah pulang.
Ustadz ngeliat Amalia, Najwa sama Dinda nggak?
Tadi setelah sholat asar, mereka tuh saya suruh kumpul.
Semuanya di aula.
Terus kalau Haikal sama Pak D?
Udah sampai mana? Nah.
Haikal sama Pakde udah sampai mana ya?
Sebentar, Ustadz telepon dulu ya.
pak ustaz terima kasih
Assalamualaikum, Pak De.
Ustadz. Maaf Pak De.
Posisi udah di mana sekarang?
Udah depan gerbang nih.
Oh, depan gerbang.
Ya udah, assalamualaikum Pak De.
Baru tutup aja.
Ayo cepetan kita ngumpet.
Satam, ayang bulbul.
Biar tempatnya rapi, enak dilihat gitu.
Kanan dikit dah.
Sono dikit ah.
Munduran, munduran, munduran.
Majuan dikit dah.
Ntar nyamping, ntar kanan.
pake mana sih
Mundur lagi coba dikit.
Tuh, enak kan dilihat?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Positai, ngapain pakai maju dulu?
Dulu, kanan dulu, kiri dulu. Kalau ujung-ujungin sini sini juga. Iya kan itu namanya kelihatan kerja. Ya kan? Iya. Bulbul aja nggak pernah marah.
Tapi betul juga, Pok. Ini tulisannya jadi bagus. Jadi lah Tahzan Haikal.
Ih, alah ngapa sih?
Haikal sama Pakde itu udah datang menuju ke sini.
Oh, Haikal Opade udah.
Dateng.
Ah!
Ayo.
Pak De.
Saya posisi.
Aduh.
Nah, jadi kan bos.
Cakep kan bos buatan aneh bos.
Eh, kok buatan ente?
Ye bos, tapi kan otaknya jadi aneh.
Idenya ide aneh. Enak aja.
Ente kan tergantung instruksi aneh.
Tuh ya. Ini jalannya ngebut nih.
Yaudah, kita jalan. Yaudah, yuk.
Taruh dulu, Bos.
Tuh lihat, Bos.
Karangan bunganya, Bos.
Beda sama yang kita pasang tadi, Bos.
Enggak, sama aja tuh.
Tuh, lihat. Atau jangan-jangan mata aneh udah tua kali, Bos.
Ente nyadar tuh.
Ya udah bos ya. Pokoknya beda sih bos.
Apa sih kagak percaya?
Ih, ane percayanya sama Allah Subhanahu wa taala.
Ayo kita terusin berperang. Sama apa beda?
Tuh lihat, Bos, ada Haikal, Bos.
Nanti kalau ketahuan sama Zaki.
Zaki maksudnya ketahuan.
Tapi ane jangan betot-betot. Emang ane.
Layangan apa?
Si bos malah di situ, bukannya lari.
Itu kaki bos tuh ada dua.
Iya, kakiannya ada.
Tapi masuk lubang ini.
Aduh, biji gundu sini.
Astagfirullahaladzim, Bos.
Tunggu bosnya di situ bosnya. Aneh datang bos. Bos, tunggu bos.
Makanya kalau jalan itu lihat, Bos.
Tarik, bantuin tariknya.
Yang jeblos kaki tangan ditarik.
Susah amat sih, Bos.
Masuknya dalam amat ya.
Sudah ditarik, Bu.
Lagi yang kenceng, pakai tenaga.
Bukan aneh kagak setia sama bos ya.
Bos, di sini aja sampai tumbuhnya kayak pohon ya, Bos ya.
Ya udah bos ya, assalamualaikum.
Ente pikir ini cangkokan.
Kok sepi sih?
Pak De, aneh kan? Gerbang ngablak begini.
Kalau ada orang masuk gimana, Pak De?
Tumben-tumbennya ini.